Wakil Presiden Jusuf Kalla dalam acara silaturahmi kebangsaan Ikatan Cendekiawan Muslim Se-Indonesia atau ICMI.
Mengungkapkan isi diskusi dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengenai tujuan membangun bangsa.
Dalam acara Halal Bihalal di Hotel Westin Jakarta pada Jumat malam tersebut,
Jusuf Kalla mengatakan tujuan Prabowo sama, yaitu memajukan bangsa.
Baik di sektor ekonomi maupun sosial secara adil.
Menurut Kalla, salah satu inti pokok pembahasan adalah mencari tujuan kebangsaan mencapai persatuan.
Ia menyebut jika bersatu tanpa tujuan yang jelas akan timbul perbedaan dan masalah.
Untuk itu Kalla mengajak semua elemen bangsa untuk kembali bersatu membangun bangsa.
Seusai pemilihan umum 2019 yang cukup panas.
Saya ketemu Pak Prabowo pada bulan yang lalu. Pertama kali saya tanya sama beliau, saya ingin tanya dulu, tujuannya Bapak apa?
Tujuannya ialah memajukan bangsa ini, ekonominya, sosialnya secara adil.
Kalau begitu saya bilang kita jabat tangan.
Karena itu tujuan kita semua.
Artinya kalau kita mempunyai tujuan yang sama dan kita capai tujuan itu, pasti kita bersatu.
Yang soal adalah kalau tujuan itu tidak dicapai.
Maka kita akan mengalami banyak perbedaan-perbedaan dan rasa persatuan akan menjadi lengang.
Karena itulah salah satu inti pokok ialah mencapai tujuan kebangsaan.
Barulah kita akan mencapai persatuan menuju.